Layang-layang gabangan pegon ceper mulai diterbangkan.
Layangan khas Tulungagung ini adalah satu di antara beragam layangan gapangan yang
Mengikuti festival layangan di Pantai Serang, Kabupaten Blitar, Jawa Timur, Minggu siang kemarin.
Jika biasanya pemilik menaikkan layang-layang ini di area persawahan, kini mereka harus berjibaku.
Dengan embusan angin yang cukup kencang di pantai. Mas, berapa lama mempersiapkan layangannya?
Satu bulan. Ukuran layangannya? 2,40 meter. Festival layangan ini dibagi menjadi tiga.
Kategori, di antaranya adalah gapangan. Kepala Desa Serang menyebut gapangan hias sedang
Digandrungi para penghobi layangan di Jawa Timur sehingga dilombakan di ajang tahunan ini.
Festival layang-layang juga digelar di Desa Pondok Kampung, Kelurahan Bulakrejo, Kabupaten.
Sukoharjo, Jawa Tengah hari Minggu kemarin. Festival ini digelar di lapangan area bekas.
Persawahan desa setempat. Berbagai jenis layangan seperti bapangan, pegon, balompet, dan ramraman ada.
Di sini. Dalam festival yang baru diselenggarakan pertama kali ini juga ada dua kategori.
Naga dan tradisional.
Memang saya hobi dari kecil. Dari kecil saya, kalau saya asli Bali. Cuman tadi itu mau mengeluarkan.
Janggan itu kayaknya layangannya tidak mendukung gitu. Akhirnya saya pakai pegon ini, alhamdulillah.
Bisa terbang gitu. Layangan yang menjadi juara dinilai dari kecerahan warna, konstruksi, dan kerapiannya.
Festival yang diikuti peserta dari berbagai daerah ini sengaja digelar.
Untuk melestarikan budaya, terutama di kalangan generasi muda. Tim Liputan CNN Indonesia.